Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Koalisi perubahan yang digagas Nasdem, Demokrat, dan PKS.
Untuk mengusung Anies Baswedan sebagai capres 2024.
Masih tersandung urusan pendamping.
Pembahasan alot soal nama Cawapres Anies Baswedan.
Membuat negosiasi Nasdem, Demokrat, dan PKS menemui jalan buntu.
Demokrat bersikukuh menyodorkan AHY.
Sementara Nasdem ingin nama cawapres ditentukan belakangan.
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu yang paling ujung.
Ada Ketua Relawan Anies Baswedan, Pak Laude Bashir.
Selamat malam, Pak Laude.
Ada Ketua DPP Partai Nasdem Effendi Koiri.
Selamat malam Gus Coy.
Selamat malam, Mbak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada jurubicara Partai Demokrat Bang Irwan Veko.
Selamat malam Bang Irwan.
Selamat malam, Mbak.
Nana.
Dan teman saya sudah berkali-kali datang ke sini.
Terima kasih Direktur Eksekutif Parameter Politik Mas Adi Praitno.
Selamat malam, Mas Adi.
Agak panas kayaknya ya hari ini akan dipanaskan ya.
Oh, harus panas karena ini koalisinya udah ditunggu-tunggu.
Dan bergabung juga secara virtual.
Himpunan Mahasiswa Politik dari UIN Jakarta.
Selamat malam teman-teman dari UIN.
Terima kasih sudah bergabung, nanti teman-teman bisa bertanya.
Kemudian melontarkan kritik.
Ataupun mengungkapkan pendapatnya ya.
Dalam forum ini karena memang sebagai bentuk partisipasi publik.
Ingin mengajak teman-teman pemilih muda untuk berpartisipasi dalam pesta demokrasi.
Dan masa depan Indonesia akan bergantung pada kalian.
Jadi apakah kalian percaya dengan apa yang diucapkan oleh narasumber di sini?
Nah, silakan nanti bisa dikritisi bersama-sama.
Terima kasih teman-teman.
Bang Irwan, ini fresh langsung dari Pacitan.
Kayaknya banyak nih pesan-pesannya.
Ketua Majelis Tinggi.
Persisnya umroh ke Pakistan ya.
Umroh ke Pacitan.
Oke, Bang Irwan, ini koalisi perubahan yang digagas Nasdem, Demokrat dan juga PKS.
Sudah berbulan-bulan ini belum jadi-jadi.
Persoalan cawapres memang jadi ganjalan.
Oh, makasih. Selamat malam, Mbak Nana.
Jadi kalau permasalahan koalisi ini kan disampaikan deadlock itu sebenarnya tidak.
Karena bukan jalan buntu yang dilakukan ini, Mbak Nana.
Tapi ini jalan terang.
Jalan kesejahteraan masyarakat, rakyat Indonesia untuk menuju perubahan dan perbaikan.
Jadi kalau dibilang koalisi ini kemudian mandek di cawapres itu sebenarnya tidak tepat.
Karena memang saat ini tim koalisi dari PKS, Demokrat, Nasdem ini memang sedang merumuskan.
Bukan hanya di kandidasi capres cawapres, tetapi tentang banyak hal.
Ya, banyak hal yang kemudian nanti.
Untuk memenangkan suara rakyat. Ya, Partai Demokrat.
Demokrat tidak pernah memaksakan ya, cawapres siapa, tetapi bagi
jadi setelah hal ini melibility itu

A dan si B. Jadi yang muncul.
Kemudian proses kandidat.
Koalisi Perubahan dan Perbaikan ini menjadi pemenang di pemilu 2024.
Oke, jadi tadi Anda katakan bahwa tidak ada paksaan dari Demokrat AHY harus cawapres.
Berlaku umum, kami tidak memaksakan.
Yang itu dulu, karena kan ketua umum Anda itu namanya Agus Harimurti Yudhoyono.
Itu tidak harus jadi cawapresnya Mas Anies Baswedan?
Ya, di saat sisi fair dan rasionalitasnya ya memunculkan bahwa Mas Agus tidak cukup untuk memenangkan.
Ya, bersama Anies Baswedan.
Tentu itu sisi rasionalitas koalisi yang harus kemudian diterima bersama.
Tetapi saat ini kita memang fokus pada bagaimana kemudian membangun komitmen antar parpol.
Yang nanti jatuhnya membawa koalisi perubahan perbaikan ini sampai pada tujuan.
Ya, makanya kita bilang bahwa tiga prinsip terkait koalisi perubahan perbaikan ini.
Bukan hanya berhenti di proses kandidasi capres cawapres.
Karena nanti juga ada aktivitas kampanye, pemilu, ya bagaimana kemudian pemenangan suara rakyat di pemilu.
Berarti AHY cawapres Anies bukan harga mati ya?
Ya begitu pun tapi AHY juga tidak boleh kemudian ada kemudian persepsi bahwa AHY tidak boleh jadi cawapres Pak Anies.
Karena rasional kita di berbagai survei yang muncul tren akhir ini.
Faktanya memang AHY dipilih anak muda, kemudian pasangan Anies AHY mampu mengungguli pasangan dari beberapa simulasi paslon-paslon lainnya.
Oke, tapi tadi dari hasil survei bedanya tidak begitu jauh kalau misalnya Anies dipasangkan dengan AHY.
Ataupun dipasangkan dengan Kofifa ataupun dipasangkan dengan Aher.
Itu lembaga survei bukan satu, ada beberapa lembaga survei yang tadi kita paparkan.
Ya, kita punya hitungannya.
Jadi sisi objektivitas kita melihat bahwa dari beberapa survei yang memang selama ini cukup tepat.
Dan objektif menempatkan bahwa Mas AHY paling rasional dan paling memungkinkan untuk kemudian mengungguli pasangan yang lainnya pada pemilihan presiden di 2024.
Oke, saya dengar informasi bahwa di Pacitan pada saat Pak Susilo Bambang Yudhoyono, Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Mengumpulkan anggota fraksi, anggota DPP, pengurus DPP dan juga DPD seluruh Indonesia, itu ada arahan khusus.
Di mana di situ disebutkan bahwa harus ada prinsip fairness. Ketika capresnya dari Nasdem, tidak boleh Nasdem.
Yang menentukan cawapresnya itu juga dari Partai Demokrat.
Itu betul apa tidak?
Dan tetap Mas AHY, arahannya adalah Anies AHY di bulan Februari.
Benar nggak arahannya Pak SBY seperti itu?
Oh, Mbak Nana nggak ada di sana.
Makanya saya tanya, betul nggak informasi?
Di sana itu kita dikumpulkan itu agar kita semua solid.
Nggak ada arahan itu ya?
Optimis tidak ada orang itu.
Justru kita di sana semua disatukan dalam ini bahwa optimis koalisi ini makin menuju jalan terang.
tidak pernah kita berpikir
Tidak pernah kita berpikir deadlock.
Karena kita yakin bahwa koalisi perubahan dan perbaikan ini adalah antitesa dari kondisi rejim dan masyarakat saat ini.
Banyak yang harus didiskusikan selain daripada sekedar kandidasi capres.
Oke, Bang Irwan boleh membantah nggak masalah.
Karena saya dapat informasi dari tiga politisi Demokrat top position.
Semua menjawab ataupun menjelaskan semua sama.
Gak apa-apa, gak perlu dibuka, gak masalah.
Saya udah dapat informasi, saya udah tanya.
Gus Coy, kalau tadi tidak dijawab secara gamblang sebetulnya oleh Partai Demokrat.
Bahwa AHY tidak harus harga mati, tapi juga jangan ditolak.
Berarti memang pada saat pembahasan koalisi antara Nasdem, Demokrat dan juga PKS.
Posisi cawapres itu masih belum ketemu ya titiknya?
Memang belum dibahas secara mendalam.
Baru pikiran-pikiran yang berkembang di luar.
Jadi belum fokus kepada seseorang dari partai apa atau tidak berpartai, itu belum ke situ.
Jadi istilah deadlock dalam judul ini perlu direvisi.
Belum ada deadlock.
Kata Pak SBY, semua ada solusi.
Tidak ada yang tidak ada solusi.
Itu ada dalam bukunya Pak SBY ya.
Pilihan.
Selalu ada pilihan ya.
Maksudnya berarti ada pilihan.
Selalu ada pilihan.
Dan pasti ada jalan.
Prinsip dari tiga partai yang sudah bersepakat untuk koalisi perubahan.
Ini adalah menang.
Semua yang kita bicarakan hal-hal selain masalah substansi, problem-problem bangsa.
Juga wakil presiden yang calon wakil presiden yang bisa mendongkrak suara atau di mana Mas Anies sekarang dianggap lemah.
Oke, AHY bisa nggak melengkapi?
Jadi semuanya masih terbuka.
Kalau Mas Yusuf keliling terus bekerja keras, ini kan masih ada waktu.
Masih ada waktu.
Begitu juga dari PKS.
Bisa, semuanya bisa.
Semuanya bisa, semuanya mungkin.
Jadi belum ada sekarang itu prioritas siapa siapa belum ada.
Semua masih terbuka.
Tapi dari tim kecil yang kita dapatkan informasinya itu sudah membahas sampai ke nama.
Dan itu yang membuat pusing di internal.
Koalisi karena Demokrat bertahan dengan nama AHY.
Kemudian PKS ya ikut saja gitu loh.
Belum, belum, belum sampai.
Belum seotot-ototan itu nggak ada.
Semua masih terbuka.
Semua masih terbuka.
Tapi prinsip dari tiga partai ini adalah ujungnya yang penting menang.
Yang penting kalkulasi kemudian setelah didalami, diperdebatkan, dihitung kalkulasi.
Kemudian itu siapa pun yang muncul itu menjadi ijtihad bersama.
Tapi Wakil Ketua Umum Partai Nasdem Pak Ahmad Ali mengatakan kalau Demokrat terus memasakkan AHY sebagai cawapres,
Maka koalisi ini tidak akan berjalan.
Itu kan kalau.
Berarti kalau Demokrat memaksakan koalisinya nggak akan berjalan.
Kesimpulannya juga bukan serta merta.
Demokrat memaksakan AHY, koalisinya.
Kalau yang lain juga memaksakan siapa siapa, semuanya juga akan menolak. Oleh karena itu.
Semua dibeber di meja.
Ayo kita bicarakan siapa dari sekian ini.
Sekian ini yang memungkinkan memang kita untuk memenangkan ya, untuk kemenangan bisa mendongkrak suara Mas Anies.
Selain itu juga adalah calon presidennya.
Kita sepakat calon presiden Anies.
Menurut Anies, menurut Mas Anies, siapa?
Itu juga tetap perlu didiskusikan.
Kalau tidak ada titik temu misalnya ini.
Ujung semuanya ada pada Anies.
Oke, jadi Mas Anies yang akan memilih ya.
Karena dia calon presiden, ya kan?
pengantinnya dia ya
Sudah sepakat untuk berkoalisi.
Dan ketika memutuskan kok.
Ada yang sedikit.
Tidak puas segala macam itu kan.
Ya dalam sebuah proses.
Tapi saya yakin kelegowoan.
Kemudian setelah itu keyakinan bahwa yang dipilih Anies.
Pasangan yang dianggap ideal.
Dan bisa memenangkan dalam pertarungan.
Oke, Demokrat akan legowo kalau misalnya nanti.
Mas Anies pada akhirnya nggak akan memilih AHY?
Koalisi tiga partai ini kan.
Sama-sama setara dan.
Bagaimana bisa kemudian.
Memenangkan suara rakyat.
Jadi tiba pada yang.
Sisi rasional dan.
Win-win itu artinya.
Tidak mungkin dong ada satu partai.
Dua partai, kemudian rekan kita.
Sahabat kita, saudara kita.
Dia dirugikan, kemudian bagaimana.
Apa yang kita dapatkan, apa yang.
Kita berikan, tidak mungkin juga kita.
Nih partai kami.
Silakan, karena ini membicarakan.
Mengenai bagaimana nasib bangsa ke depan.
Bagaimana merubah kondisi saat ini.
Sesuai dengan semangat.
Diinginkan Pak Anies juga.
Yaitu koalisi perubahan dan perbaikan.
Jadi Nana, ini kan bukan hanya soal wapres.
Siapa pun wapresnya.
Kan juga banyak pilihan.
Di situ kan ada banyak.
Jabatan, banyak posisi.
Kekuasaan nanti bisa dibagi.
Politik harus share.
Nanti sebentar, sebentar, saya putarkan dulu.
Ini penting sekali pernyataan ketua.
Umum Anda.
Jadi menurut Gus Coy ya.
Kalau nggak dapet cawapres kan bisa bagi.
Kursi-kursinya nanti Mas Adi bisa.
Bisa ini belum apa-apa udah ngomongin.
Pembagian kursi menteri loh bayangin.
Jadi gini, artinya itu tetap banyak pilihan.
Dalam politik jangan diputar-putar soal wapres, wapres, wapres.
Dalam posisi kekuasaan itu banyak.
Oke, Menko bisa.
Kita harus arahkan ke sana.
Jangan muter-muter di sini.
Ya, kita tunggu.
Ini saya mau putarkan pernyataan dari Ketua Umum Partai Demokrat.
Mas Agus Harimurti Yudhoyono menanggapi soal.
Pernyataan dari Waketum Nasdem Ahmad Ali.
Bahwa kalau Demokrat memaksakan AHY.
Sebagai cawapres, maka koalisi akan.
Bubar jalan atau tidak berjalan?
Kita dengarkan sama-sama.
Kami juga setuju.
Bahwa tidak boleh.
Dalam ikhtiar membangun koalisi.
Ada yang saling memaksakan kehendak.
Ada yang saling memaksakan.

Contoh memaksakan tuh begini.
Apa pun ceritanya, saya nggak perlu tahu.
Urusan atau alasannya yang penting si A.
Saya nggak perlu tahu alasannya, yang penting jangan si A.
Kami sepakat untuk tidak seperti itu sebenarnya.
Jadi kami ingin ketemu pada konsensus.
Adalah.
Kita ingin kalau koalisi ini mendapatkan restu dari Allah Subhanahu wa taala.
Itu benar-benar bisa menghadirkan kemenangan.
Sebuah poros alternatif.
Sebuah poros perubahan.
Yang bisa membawa aspirasi dan harapan masyarakat Indonesia.
Gus, Nasdem merasa tersindir nggak dengan pernyataan itu?
Jangan ada yang memaksakan kehendak.
Tidak ada yang memaksakan.
Semuanya masih terbuka.
Nggak boleh saling memaksakan.
Tapi prinsip yang harus dipegang.
Termasuk dari Mas Ahaye tadi itu adalah.
Nilai prinsip gerakan perubahan.
Itu kuncinya ada di situ.
Dan itu udah bulat.
Itu udah nggak ada masalah, ini bulat.
Untuk ke situ maka berarti harus.
Sebentar lagi dideklarasikan.
Wapresnya bisa tidak buru buru sekarang.
Tapi semuanya tetap terbuka.
Kemudian yang harus dipegang juga adalah.
Dalam koalisi ini bukan hanya berbicara wapres.
Ketika kita menang.
Posisi posisi yang lain.
Dan ngurus negara itu banyak.
Posisi juga banyak.
Jadi jangan hanya memikirkan.
Posisi wakil presiden.
Nah, oleh karena itu kita harus longgar.
Dan wartawan juga termasuk Nana.
Jangan terlalu memaksa ada di sini.
mas ahaya juga tidak begitu kok
Mas Ahaye juga tidak begitu kok. Mas Ahaye kan juga tidak begitu pernyataannya.
Demokrat dengan pimpinan Nasdem.
Kalau misalnya tidak ada saut-sautan di publik.
Kita juga nggak akan bereaksi, Gus. Oke.
Mas Irwan, ini bentuk
Call negosiasi saja atau pada akhirnya?
Nanti ya akan luluh.
Jadi saya bilang faktor determinan daripada.
Pembentuk koalisi itu memang di sini capres cawapres.
Tapi diskusinya bukan hanya berhenti di kandidasi gitu.
Paralel dengan Ketum AHY.
Karena memang itu amanah Rapimnas.
Untuk menjadikan AHY pemimpin.
Rapimnas berarti harga mati dong.
Itu kan keputusan Rapimnas.
Rapimnas itu arahan, tapi dibawa pada tim koalisi kita ingin menang.
Jadi trennya juga harus dilihat bahwa memang tren Mas AHY di Demokrat.
Memang mampu kemudian membawa Demokrat masuk pada tiga besar.
Itu dikonfirmasi oleh super survei.
Kemudian dipilih oleh anak muda.
Jadi hal ini tentu kita dorong sebagai salah satu opsi.
Kalau kemudian dianggap itu sebagai sebuah kengototan.
Saya pikir itu bahasa yang berlebihan.
Karena pasti dari tiga partai ini akan memberikan opsi-opsi pilihan kader terbaiknya.
Dan kami berharap ya pada proses nanti difinalisasi.
Kandidasi capres cawapres dari koalisi perubahan ini.
Memang wajahnya itu koalisi perubahan.
Bukan koalisi yang kemudian di situ justru sama dengan status quo yang sekarang.
Oke, Mas Adi, Anda melihatnya ini bagaimana?
Kalau tadi yang satu Gus Coy bilang bahwa.
Ya koalisinya dibentuk dulu capresnya.
Tapi cawapresnya belakangan.
Tidak ada yang memaksakan kehendak.
Tapi di sisi lain ini ada keinginan dari Partai Demokrat Rapimnas.
Ya, politisi itu kan paling pandai menyembunyikan perasaan yang sesungguhnya.
Meski terjadi gejolak dan dinamika di dalam.
Pasti tidak ditampilkan ke publik.
Kalau melihat statementnya AHY ini tentu sebagai bentuk penegasan.
Jadi tidak ada orang yang kemudian bisa menolak AHY sebagai calonnya Anies.
Tidak ada orang yang kemudian bisa mengatakan tidak kepada orang lain.
Sementara bagi Nasdem harga mati yang bisa menentukan pasangan Anies ya Anies Baswedan.
Dan bukan yang lain.
Itulah yang saya sebut tadi ada umbang kanan dan umbang kiri yang tidak ketemu.
Nah, yang kedua yang ingin saya katakan adalah.
Kalau melihat iman politiknya.
Mestinya ketiga partai ini sangat mudah untuk deklarasi.
PKS, Demokrat, dan Nasdem ini kan semangatnya sama.
Satu, ingin melawan dominasi kekuatan politik Jokowi dan PDIP.
Itu tidak bisa dibantah.
Yang kedua, tinggal bersepakat soal bagaimana persepsi yang disampaikan kepada publik soal poros perubahan itu.
Kalau Nasdem mengatakan perubahan itu tidak harus menghilangkan.
Apa yang sudah dilakukan oleh Jokowi selama dua periode.
Tapi tidak bagi Demokrat seperti itu.
Jadi Jokowi itu gagal total, ini rezim hutang.
Infrastruktur itu ugal ugalan banyak mangkrak.
IKN itu adalah proyek yang tidak visioner dan seterusnya.
Di sini saja sudah tidak ada titik temu.
Dalam konteks itu bagi saya ketika ada ribut.
Ribut persoalan pencapresan.
Maka dua hal yang mesti dibedah.
Persoalan teknis dan subtantif.
Teknis ini adalah soal cawapres siapa yang bisa mendampingi Anies.
Tentu Demokrat tidak mau seperti 2019 yang lalu.
Kasih dukungan kepada Prabowo Subianto.
ditinggal di tengah jalan
Tapi setelah itu ditinggalkan Prabowo bergandengan dengan Sandiaga Uno.
Bang Laude mungkin jadi lawannya Prabowo saat itu.
Melihat dari dekat bagaimana Demokrat ditinggalkan.
Inilah yang sepertinya tidak mau.
Kenapa Demokrat dan PKS deklarasi secara bersama?
Hanya Anies Baswedan yang diusung.
Tanpa ada wakil presiden yang ditetapkan secara definitif.
Pada level subtansi saya kira ini tahun politik Nana.
Mestinya ketika partai ini memang ambil tonggak perubahan.
Perlawanan terhadap kekuasaan politik saat ini.
Jadi Anies itu adalah capres yang.
Kalau menang jadi presiden, dia tidak melanjutkan IKN.
Negara kita sedang luluh lantah pada soal ekonomi.
Infrastruktur ini banyak mangkrak.
Mestinya dialokasikan pada bantuan sosial.
Di tengah kemiskinan, di tengah pengangguran dan semacamnya.
Yang ketiga misalnya hal hal yang lain.
Soal supremasi hukum, soal misalnya indeks.
Demokrasi kita yang rada rada kurang ya.
Dan berturun selama kurang lebih 5 sampai 10 tahun belakangan ini.
Kan itu yang sebenarnya diinginkan oleh publik.
Kalau narasinya datar-datar saja.
Melanjutkan Jokowi hanya sedikit saja yang dirombak.
Tentu penonton yang melihat dari jarak jauh ini kecewa betul.
Jadi persoalannya setelah nama cawapres yang belum ketemu.
Titiknya di tengah, yang kedua adalah narasinya ya.
Karena yang satu ingin melanjutkan kepemimpinannya Pak Jokowi.
Yang satu ingin perubahan.
Oke, saya akan tunjukkan siapa yang ingin perubahan betul-betul.
Ini tampaknya ada pernyataan dari jubir Partai Demokrat.
Rekannya Bang Irwan juga yang sudah jelas-jelas mengatakan seperti ini.
Kita dengarkan sama-sama.
Oke, kita baca sama-sama.
Kami berpandangan bahwa deklarasi koalisi perubahan pada saatnya nanti akan menjadi game changer.
Karenanya figur cawapres pendamping Mas Anies memiliki modal elektabilitas yang memadai.
Juga mesti representasi aspirasi perubahan.
Figur yang konsisten menyuarakan aspirasi perubahan.
Antitesa penguasa bukan merupakan bagian dari atau beririsan dengan penguasa sekarang.
Ini Deputi Bapilu Partai Demokrat Kamhar.
Gus Coy, ini ada perbedaan narasi tampaknya.
Perbedaan pandangan bahwa Nasdem ingin melanjutkan kepemimpinannya Pak Jokowi.
Tapi di satu sisi Demokrat narasinya ingin memang perubahan aspirasinya.
Kan berbeda berarti.
Nasdem kan juga Konsepnya yang dibawa.
konsepnya yang dibawa
Tagline-nya Nasdem sejak lahir itu ingin perubahan.
Oke, berarti ingin perubahan kepemimpinan Pak Jokowi.
Ingin perubahan juga, tetapi.
Di dalam perubahan itu.
Orang harus mengetahui tentang sejarah pemerintahan sebelumnya.
Dari periode ke periode dan termasuk yang digantikan.
Tidak mungkin dong yang sudah baik kita habisi.
Atau kita mangkrakkan atau kita buang.
Kan tidak mungkin.
Itu kan juga tidak jujur kepada bangsa.
Jadi negara ini punya tradisi.
Punya tradisi bahwa.
Istilah Jawanya itu mendem jeru.
Jadi di satu sisi ada kontinuitas.
Tapi di sisi lain.
Harus ada perubahan, itu mutlak harus ada.
Kalau enggak, ya namanya status quo.
Padahal negara ini, negara bangsa kita ini.
Dari tahun ke tahun, dari periode ke periode.
Selain ada hal-hal yang baik itu kita pertahankan.
Tapi juga pastilah ada hal-hal yang kurang.
Yang kacau atau yang tidak sukses.
Itu kita lakukan perubahan, kita lakukan perbaikan.
Nah, narasi seperti itu wajar aja.
Itu wajar. Tapi pada ujungnya.
Siapa pun yang pikirannya agak radikal pada ujungnya.
Pada saat kita mengeterapkan pikiran itu.
Itu pasti ada penyesuaian penyesuaian.
Jadi kearifan, kebijakan itu tetap ada.
Pada setiap pemimpin.
Jadi intinya Nasdem pengennya change and continuity.
Perubahan dan keberlanjutan.
Tapi kalau dari Demokrat pengennya betul-betul perubahan.
Perubahan dan perbaikan.
Sama, sebetulnya substansinya sama.
Yang baik dilanjutkan.
Nah, itu sama.
Oh, berarti ada yang bisa baik ya. Nggak total perubahan ya.
Kalau rusaknya banyak ya rusaknya diperbaiki.
Saya bantu ini untuk menjelaskan supaya tiga partai ada jalan keluarnya.
Iya, ada angka-angka statistik sebenarnya kalau mau gampang.
Anies itu saya kira elektabilitasnya sangat bagus kalau berpasangan dengan AHY.
Dengan Aher Anies agak sedikit jeblok.
Dengan Hovifah jelok.
Dengan Andika jeblok.
Jadi kalau tujuan ketiga koalisi itu menang, sebenarnya Anies jawabannya.
Ketimbang capek-capek misalnya Hovifah.
Kemudian ataupun dengan yang lain.
Ahy maksud saya berpasangan dengan Anies.
Ketimbang capek capek melirik Hovifa, Andika Perkasa.
Dan tidak terlampau mewakili kubu oposisi.
Kalau Anies AHY, replika wajah oposisinya sangat kuat.
Pada level elektabilitasnya juga kuat.
Jadi jangan rumit-rumit, jangan-jangan ada syaiun-syaiun lain.
oh syaiun syaiun lain
Yang tak selesai.
Apa itu sensor?
Itu Gus Coy yang bisa menjawab.
Sama Bang Laude itu paham betul saya.
Nasdem itu setengah. Iya.
Setengah oposisi, setengah koalisi gitu ya.
Saya mau ke Bang Laude.
Bang Laude ini melihat kengototan dua partai ini ya.
Demokrat dan juga Nasdem.
Kalau PKS kita belum tahu.
Apalagi udah ketemu antara Pak SB dengan Salim Segaf Al Jufri.
Ketua Majelis Syuro.
Bang Laude, khawatir nggak relawan bahwa kalau terus begini
Ini ujung-ujungnya kayak koalisinya nggak jadi nih.
Ya, kami ini kan relawan.
Kami tahu diri lah kan gitu.
Teman-teman yang punya kewenangan tentang wakil.
Tentang postur koalisi.
Itu kewenangan partai.
Ya, kami hanyalah bagaimana bekerja.
Karena kami relawannya Mas Anies.
Fokus ya bagaimana meningkatkan popularitas elektabilitas Mas Anies.
Mudah mudahan kerja kerja kami ini kemudian berkontribusi terhadap teman teman partai.
Ya, bahwa kemudian hari ini pilpres berbarengan dengan pileg.
Ya tentu kita juga kemudian arahannya ya.
Tetap juga akan sangat mendukung.
Pada partai-partai yang mendukung Mas Anies.
Prinsip kami adalah apa pun makanannya, minumannya teh manis.
Siapa pun wakilnya, yang penting Anies presidennya.
Oke, tapi kalau misalnya minumannya adalah Anies.
Tapi kan ini kalau koalisi nggak terbentuk, Aniesnya nggak bisa maju.
Wah, ini kan begini, kita sadarlah.
Waktu masih sangat panjang. Ya, kita
Kita belajar dari pemilu-pemilu Indonesia sebelumnya ya.
Penentuan pilpres itu pasangan itu 1-2 hari menjelang pendaftaran pemilu.
Ini harus kita syukuri. Ya, hari ini nama Anies Rashid Baswedan pun selain Anies sudah bermunculan.
Paling tidak ini memberi pelajaran pada kita semua masyarakat Indonesia.
Bagaimana kemudian ya kita memilih calon pemimpin kita pada pertimbangan pertimbangan yang rasional, objektif.
Kita melihat bagaimana kompetensinya, kita melihat bagaimana rekam jejaknya.
Ya, ini adalah semangat kami partai, kami relawan. Kami bekerja, masuk dari rumah ke rumah, menemui.
Mencari simpatisan adalah untuk kerja kerja.
Tapi kalau semakin lama partai partai ini tidak berkoalisi ataupun tidak mengumumkan deklarasi, apakah ini tidak merugikan bagi Mas Anies?
Tidak ada keraguan sedikit pun kepada kami, para relawan, dan kami yakini teman-teman partai, para partai akan pasti menemukan jalan terbaik dan pilihan terbaik.
Oke, optimis sekali ya relawannya Mas Anies ini, optimis sekali Mas Adi.
Relawan ini top.
Nanti kita akan bahas lebih dalam lagi.
Nanti akan ada relawan cawapres buat Anies loh.
Karena Demokrat nggak nyaman kalau hanya disebut Anies nih harga mati, tapi cawapresnya nggak ada harga mati.
Oke, nanti kita akan bahas lebih dalam soal usulannya Gus Coy. Ada nama lain selain AHY yang mungkin bisa berpasangan dengan Anies Baswedan.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu. Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.